Saya mau berbicara kepada semua warga yang ada sekarang di sini. Itu kan pasti cari gara-gara.
Astagfirullahaladzim. Ngapain lagi sini Haji Muhyiddin? Nggak ada capek-capeknya bikin masalah sama gue.
Ya Allah, mudah-mudahan Abah gak bikin malu lagi di depan banyak orang. Ya.
Tumben banget Bang Robi. Kenapa nggak BBM apa telepon aja ya? Kan bisa video call juga. Aneh.
Kamu baca aja dulu, Rum. Nanti kamu pasti tahu.
Assalamualaikum, Rum. Mungkin abang agak lama bertugas terapung-apung di tengah laut. Semua.
Alat komunikasi berantakan dihantam ombak besar. Maka dari itu abang nggak bisa kasih.
Kabar apa-apa ke Rum. Kebetulan Rere mau ke Jakarta pakai helikopter untuk mencari.
Spare part yang rusak. Abang nitip aja surat ini supaya Rum nggak khawatir sama abang. Doain abang.
Maaf ya, Rum. Sebenarnya sudah 2 hari yang lalu surat itu dititipin ke.
Saya buat kamu. Tapi saya baru bisa ke sini karena harus beli spare part dulu.
Iya, Mbak, nggak apa-apa. Makasih juga udah anterin suratnya jauh-jauh. Sama-sama, Rum. Surat itu.
Kan amanat. Jadi harus saya sampaikan apa pun resikonya. Wah, kebetulan ada Kak Rere.
kak ke akekannya joni kak
kakak datang ya kak
insya allah ya jon
kalau kakak belum beli kerik ya
Deh.
Kayaknya Joni udah siap.

Nerima Mbak Rere seandainya Mbak Rere sama Mbak.
Robi.
Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad.
Sebenarnya udah dari dulu saya kepengen terjun ke bisnis telekomunikasi.
Apalagi tahun 2012 ini saya lihat kayaknya sangat menjanjikan buat bisnis itu ya.
Bener banget itu, Mas, itu bener banget.
Soalnya bisnis telekomunikasi itu sangat prospektif.
Apalagi nanti setelah ada keputusan menteri yang melarang kehadirannya.
Tower dari Amerika Serikat.
Gulf Tower dari Timur Tengah.
Ataupun tower vision dari India.
Oh, oke banget dong ya.
Berarti nggak boleh kelamaan tuh.
Harus segera diwujudkan kalau gitu.
Mudah-mudahan deh, insya Allah.
Adik-adik, maaf kakak pulang duluan ya.
Kalian dilanjutin sama Kak Fauzul.
Ayo kita lanjutkan lagi baca surat Al-Ikhlas.
Kau mau pulang ya? Abang anterin ya.
Nggak usah, Bang.
Rumana kenapa ya, Mas?
Sepertinya ada yang aneh.
Abang tahu kamu kenapa.
Rum, kamu pasti cemburu kan abang deket sama Rere?
Atau kamu ngerasa kalah dari Rere?
Rere gadis yang cantik dan supel.
Terus dia partnernya Robby lagi.
Jadi abang yakin kalau hubungan kamu sama Robi pasti lagi dalam masalah.
Pada bantuin ya Allah.
Gimana? Udah beres nih semua.
Udah tuh Maji, pokoknya teh beres semuanya Maji.
Undangan udah disebar, warga udah tahu semuanya.
Ya, Maji, kali ini mah enggak, semuanya pasti datang.
Kecuali Haji Muhyiddin dan Haji Maimunah yang Ojo belum undang.
Kalau Rumana teh sudah saya undang, Maji.
Kenapa kagak lu undang tuh?
Bu Haji sama Pak Haji Muhyiddin.
Majikan tahu mereka berdua suka bikin masalah.
Kalau Ojo undang pasti bikin masalah lagi.
Sok tau lo mau jadi pemimpin juga lo, ngatur-ngatur.
Nih, gue ya ngundang itu niat baik.
Soal ntarnya gimana-gimana di sini itu urusan dia.
Yang penting kita jangan suudzon lebih dulu.
Kayak cewek aja jublak-jublak begitu.
Iya, makasih nih.
Terima kasih udah datang nih.

Terima kasih nih Pak Haji. Bisa.
iya bisa dateng
Ya namanya juga diundang.
Tetangga dan muslim sejati.
Ya kudu harus datang dong.
Itu kan juga sama juga dengan ibadah.

ah bukan begitu
Kita ucapkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala.
Karena kita dapat berkumpul pada kesempatan yang bahagia ini dalam keadaan sehat.
Walafiat, tidak kurang suatu apa.
Jadi sebelum acara dimulai.
Marilah kita sama-sama berdoa.
Sebelum kita berdoa.
Saya mau berbicara kepada semua warga yang ada sekarang di sini.
Pasti cari gara-gara.
Lagi sini Haji Muhyiddin.
Nggak ada capek-capeknya bikin masalah sama gue.
Mudah-mudahan Abah gak bikin malu lagi di depan banyak orang.
Jangan lu masukin ke hati.
Mesti tabah lo.
Bener-bener berani mati ini orang.

Aku
Maafkan aku, Lam. Selama ini udah bikin susah lu.
Selama ini gue kemasukan setan.
Sehingga pikiran gue kotor sama lu terus sampai sekarang ini.
Terus sekarang gue minta maaf sama lu dah.
Ame Haji Sulam juga.
Atas semua kehilapan ayah.
Lam, lu kagak mimpi, Lam.
Gue bener-bener nih minta maaf sama lu.
Saya udah dikasih hidayah sama Allah.
Udah bukakan pintu hati aye.
Dimelekin mata aye.
Supaya sadar atas semua kesalahan ayah.
Bukan begitu, Bah?
Iya, gue harap lam.
Kami sekeluarga bisa lu maafin berdua.
Kami ikhlaskan betul-betul dari lubuk hati yang paling dalam, Lam.
Mohon ampun lam.
Dan mohon maaf sebesar-besarnya.
Bagus juga ya.
Tom and Jerry yang biasanya bermusuhan sekarang baik.
Kalau Allah menghendaki.
Tentu bisa, Pak.
Bang Robi seharusnya ada di sini.
Nyaksiin hati Abah sama Umi yang udah mulai terbuka sama keluarganya Bang Robi.
sampai jumpa di video selanjutnya

Sampai jumpa.